Dan berikut ini adalah gambar warga yang sedang mengambil sejumlah barang di Bandara Mutiara Sis Al Jufri di Kota Palu.
Kita lihat bagaimana kepanikan dari warga masyarakat.
Mungkin saja ini merupakan dampak dari hancurnya Kota Palu.
Sehingga kondisi-kondisi seperti ini, penyerbuan masyarakat ke sejumlah toko dan juga ini adalah bandara.
Terlihat apalagi ini merupakan hari kedua dari, maksud kami hari ketiga dari tragedi.
Gempa dan juga tsunami di Palu dan juga Donggala.
Dan kita lihat bagaimana situasi di Bandara Mutiara Sis Al Jufri.
Di mana warga memecahkan pintu yang terbuat dari kaca.
Berusaha memecahkan pintu yang terbuat dari kaca untuk bisa mengambil barang.